Di sini kami melakukan inovasi.
Dengan menyiapkan beberapa skuter.
Karena memang untuk praktis.
Pergerakan personil yang ada di pos.
Yang mana kita ketahui.
Di wilayah kami yang terdapat.
Kemacetan hanya di gudang.
Sehingga untuk mempercepat atau taktis.
Pergerakan anggota kami persiapkan skuter.
Untuk patroli menghimbau para
Pedagang yang akan.
Memakan badan jalan yang bisa.
Termasuk juga parkir-parkir liar ya Bang ya?
Betul. Nah, di sini anggota menggunakan skuter.
Untuk mengimbau para
Parkir, petugas parkir untuk.
Tidak memakan badan jalan.
Menggunakan skuter yang kita sudah siapkan.
Bekerja atau enggak.
Kira-kira begitu. Jadi celahnya.
Untuk perubahan itu di pada saat.
Nah, pada saat.
Di kabupaten kota yang pertama itu.
Oke, berjenjang ke? Sebelum.
Pusat ya. Nah, setelah penetapan.
Itu barulah ada perintah.
Yang mendadak, semua jadi.
Bingung, selesaikan malam ini sebelum.
Jam 12, kira-kira begitu ya.
Itu semua jadi rame gitu.
Loh, gimana kita harus.
Lakukan ini, kita kan sudah tanda tangan.
Nah, akhirnya terjadi ada.
Perpecahan di antara mereka. Ada yang tanda tangan kan.
Tiga aja boleh tanda tangan, boleh lolos ya?
Boleh, tapi ini kan perpecahan jadinya. Jadi.
Harus ada tanggal.
Yang sama, padahal itu dibuatnya hari.
Kemudian lampiran diganti.
Nah, ini menurut saya apa?
Maaf ya, kejahatan.
Ini baru pertama kali terjadi di era Anda.
Sebagai komisioner KPU pernah terjadi nggak?
Bisa ditanya sama mereka, tapi saya.
Bisa yakini tidak pernah.
Tidak pernah. Jadi ini baru pertama kali terjadi.
Di era KPU sekarang. Mana mungkin.
Kami mau melakukan sumpah janji.
Kami mengatakan tidak bisa.
Kami harus penyelenggara pemilu.
Harus mengikuti aturan.
Iya kan? Kalau enggak.
Kita akan merusak.
Lembaga proses pemilu ini sendiri.
Ini yang harus kita jaga gitu. Pak Idam.
Ini baru pertama kali terjadi di era.
Kepemimpinan Anda dan juga teman-teman.
Komisioner KPU dan celahnya tadi.
Pada saat itu selesai.
Kabupaten kota sebelum dibawa ke provinsi.
Disuruh berubah di situ dan itu memang.
Terbuka celahnya karena.
Bawaslu, kemudian media juga tidak bisa.
Terbatas. Kami juga tidak bisa membuka.
Dan Bawaslu juga mengeluhkan tidak mendapatkan akses sipol.
Maupun verifikasi faktual itu kita umumkan.
Umumkan dan kalau seandainya itu ada.
Permasalahan, Bawaslu bersurat kepada kami.
Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan lanjutkan.
Nanti kita akan masuk.
Dalam pesta demokrasi. Begitu.
Bagaimana nanti tunjukkan kepada.
Masyarakat atau kepada publik bahwa.
Akan lebih bagus.
Atau tidak pada saat pesta demokrasi.
Tahun 2024 itu.
Jadi saya berpikir.
Proses-proses yang

Terima kasih. Jadi.
Yang tadi disampaikan.
Baik oleh Pak.
Kemudian untuk.
Harus.
Di sini.
Begitu mendengar tampaknya.
Oke, mungkin yang ke satunya dulu.
Ya, silakan Murib.
Bisa dengar suara saya? Silakan. Ya, baik. Shalom, selamat malam. Ya, silakan. Baik. Terima kasih atas kesempatan yang
Diberikan dari media, yang saya hormati kepada narasumber yang tadi.
Bisa melihat di pesta demokrasi menuju ke tahun 2024. Baik, saya di
Pak Kakak Salmon Wantik, Presiden Uncen, dan saya di sini perkenal diri.
Sebagai Ketua Dewan Perwakilan Mahasiswa FISIP Fakultas Ilmu Sosial dan Politik di Universitas Cenderawasih.
Baik, mungkin dengan topik atau agenda yang tadi sudah dibahas sangat menarik buat kami di sini.
Yang pertama bahwa
Kinerja daripada KPU pusat itu sangat luar biasa.
Dan sangat menarik dan sangat bagus.
Cuman mungkin menjadi hambatan dan sekarang kita melihat situasi yang terjadi itu.
Itu pengaruh dampak dari daerah.
Jadi ini mungkin kurang kontrol dari KPU RI ke setiap.
KPU provinsi bahkan kabupaten.
Karena virus dari bawah itu naik sampai di atas.
Jadi di atas itu tidak tahu, hanya terima saja.
Akhirnya mungkin KPU RI kerja dengan jujur.
Tapi mungkin di bawahnya tidak kerja dengan jujur.
Jadi mungkin ini perlu ditegaskan lagi dari KPU RI untuk KPU setiap kabupaten maupun kabupaten.
Oke baik, ya, saya udah dapat poinnya.
Oke, satu lagi.
Kasih. Apakah suara saya
Ya.
Ya, baik. Terima kasih.
Saya langsung saja.
Jadi yang tadi disampaikan bahwa tahun 2024 itu kita akan masuk dalam stagflasi.
Jadi tahapan-tahapan yang di tahapan ini harus dijalankan seperti verifikasi faktual parpol.
Itu harus didalami.
supaya tahapan itu harus dijalankan netral
Jalan.
Netral gitu.
Sebagai itu dia mendirikan diri sebagai
Satu wadah ya.
Ada tanpa harus pakai BLI 140.
Oke, baik, saya sudah dapat poinnya.
Terima kasih sekali teman-teman dari perwakilan Universitas Cenderawasih Papua.
saya sudah dapat poinnya
ke bang dolin
Saya sudah dapat poinnya.
Ke Bang Doli dulu. Bang Doli, ini teman-teman mahasiswa sangat concern sekali ya dengan kualitas demokrasi kita nantinya.
Pada pemilu 2024 dan harusnya tadi tahapan-tahapan dilakukan secara netral.
Ya, saya kira kita semua harus concern.
Karena pemilu itu kan yang menentukan nasib dan masa depan kita ya.
Tentu kita bersyukur kalau memang mahasiswa itu punya kepedulian, ikut perhatian terhadap setiap tahapan-tahapan dilaksanakan oleh KPU.
Nah, saya kira pesan yang mereka sampaikan itu juga.
Bisa ditangkap oleh teman-teman penyelenggara terutama ya.
Ya memang KPU, Bawaslu, termasuk DKPP itu dalam posisi yang independen, yang netral.
Nah, ini kan kita bicarakan talk show ini kan ada karena memang ada indikasi tidak itu.
Kalau enggak kan kita nggak bicara hari ini.
Kita menginginkan apa yang menjadi harapan mahasiswa itu agenda diskusi.
Pak Idam, ini pertanyaan tentang kualitas demokrasi yang diselenggarakan oleh KPU nanti pada pemilu 2024.
Jadi ketika ada dugaan kecurangan ini akan memunculkan distrust terhadap pelaksanaan pemilu dan terhadap penyelenggara.
Ya, terus pertanyaan?
Bagaimana kemudian KPU menjawab itu?
Nanti kalau misalnya ini dibiarkan kan akan muncul distrust terhadap penyelenggara dan juga terhadap pelaksanaan pemilu.
Mempengaruhi kualitas demokrasi kita.
Kami pastikan seluruh tahapan itu berjalan tepat waktu sebagaimana kita atur dalam peraturan kami.
Dan peraturan-peraturan kami harus implementatif.
Memastikan sesuai jadwal itu satu hal.
Tapi memastikan bahwa semua berjalan sesuai dengan koridor, tidak ada kecurangan, kemudian tidak ada partisan, itu juga satu hal yang Penyelenggara.
Penyelenggara pemilu dalam pasal 1 ayat 7 Undang-Undang Nomor 7 tahun 2017 tidak hanya KPU.
Ada dua lembaga lainnya.
Oke, tapi saat ini yang disorot adalah KPU.
Ya, harusnya dalam forum ini juga ada lembaga penyelenggara lain yang dimintai komentarnya terkait dengan hal ini.
Jadi komitmen KPU?
Ya, komitmen kami akan melaksanakan aturan dan melaksanakan jadwal tahapan sesuai dengan apa yang kami telah tetapkan.
Oke, Pak Hadar.
Apa dampaknya kalau kekhawatiran tadi dari teman-teman mahasiswa bahwa akan terjadi mistrust ataupun distrust terhadap kualitas demokrasi kita?
Dampaknya apa ini?
Sangat besar ya.
Bisa kita bayangkan di mana melalui pemilu itu kita mendapatkan.
Pimpinan nasional, wakil-wakil rakyat, pemerintahan lah ya.
Tapi kemudian kita tidak percaya pada pemilunya.
Itu akan menjadikan pemerintahan yang akan digoyang, sering kali diprotes.
Kami tidak memilih, kami tidak percaya kemarin pemilunya dan sebagainya.
Itu dan akan berdampak ke area yang lain.
Kestabilan ekonomi dan seterusnya gitu.
Belum lagi nanti di mata internasional.
Kita yang sekarang sudah.
Dianggap flaws democracy, ini kemarin ini masih diselamatkan dengan penyelenggaraan pemilu.
Tetapi ini ada dugaan justru di pemilunya yang akan menjadi masalah.
Itu akan dinilai kita sangat bermasalah dan berdampak di banyak aspek yang lain.
Berdampak pada hasil legitimasi pemilu nanti ya.
Tapi kan juga selanjutnya pemerintahan yang terbentuk.
Kemudian juga kondisi kestabilan karena banyak yang merasa tidak protes.
Ini hasil dari pemilu yang curang dan seterusnya gitu.
Jadi ini dampaknya sangat serius.
Oleh karena itu, harapan dari mahasiswa tadi dari Papua, saya kira itu sangat penting.
Jadi ini harus dibenahi sekarang.
Dicari problemnya di mana, dibuktikan, dibongkar ini.
Kemudian baru mari kita tata bersama lagi.
Sehingga kita yakin bahwa selanjutnya kita tetap bisa melaksanakan pemilu yang demokratis.
Pemilu yang berkualitas.
Masukan untuk KPU masih ada waktu untuk.
Tidak hanya kepada KPU, kepada kita semua.
Justru di KPU ini saya berharap.
Ya, dengan ada cerita banyak.
Saya kok rasanya ya mereka ini tahu persoalan ini.
Jadi menurut saya berharap bertanggung jawablah.
Sehingga tidak kita ini harus melalui proses hukum yang mungkin makan waktu gitu.
Nah, itu ada harapan.
Tetapi oke lah.
Akhirnya saya bisa memahami.
Memahami responnya seperti ini.
Mari kita lakukan proses hukum.
Dalam 2 hari saya kira paling lambat kita akan ke DKPP.
Kami ada tuntutan kepada atau permintaan kepada Komisi 2.
Dan kepada presiden juga.
Ini kan presiden ingin sukses juga gitu.
Di akhir masa jabatan yang keduanya.
Ini pertaruhan Presiden Jokowi juga ya.
Melaksanakan pemilu terbesar, terumit, termahal di dunia.
Apakah sesuai aturan atau tidak?
Terakhir, partai-partai politik.
Juga nanti akan tidak nyaman.
Tidak akan merasakan hasil yang maksimal.
Dari pemilu yang bermasalah gitu.
Sekalipun mereka pesertanya gitu.
Itu akan berdampak kepada mereka juga.
Jadi mari kita koreksi ini bersama. Gitu.
Oke, terakhir Pak Denny.
Harapannya dari Partai Umat.
Ini seperti apa?
Kalau memang nanti akhirnya tidak memenuhi syarat.
Partai Umat insya Allah memenuhi syarat.
Besok kita mediasi lah.
Kenapa Partai Umat kemudian menggunakan hak konstitusional?
Untuk mengajukan sengketa proses ini ke Bawaslu.
Karena ingin menjaga agar pemilu kita sesuai dengan prinsip-prinsip luber dan jurdil tadi.
Dan tentu saja kami juga tidak berharap ini berkelanjutan ya.
Sehingga kemudian mengganggu proses pemilu.
Yang insya Allah Partai Umat menjadi bagian pesertanya begitu.
Tapi yang jelas.
Memang tantangan kepemiluan kita ini sejak lama salah satunya adalah pada prinsip prinsip luber, jujur dan adil itu.
Saya kebetulan kan juga mengajar hukum tata negara.
Dan ini persoalan yang berulang kali kita hadapi.
Dan kenapa kita butuh KPU yang betul-betul profesional, berintegritas.
Tentu karena tantangan kepemiluan kita.
Memang sejauh ini berkaitan betul dengan luber dan jurdil.
Sudah ada itu slogannya dari lama.
Tapi penerapannya tidak maksimal mungkin ya.
Itu bisa menjadi evaluasi bersama.
Setelah ini akan ada curahan hati atau mungkin kritikan, sentilan.
Dari teman-teman komika yang juga para pemilih muda.
Yang mereka sangat concern sekali dengan politik.
Tapi bahasanya adalah komika politik.
Bagaimana mereka melihat fenomena yang terjadi pada tahapan pemilu 2024.
Kita akan saksikan nanti penampilan dari teman-teman Komisi.
Malam Bapak-bapak semuanya. Boleh kita tepuk tangan dulu.
Baru kali ini kita dari semua episode ini yang paling tegang, Do ya.
Karena hari ini spesial kita ditonton oleh Bang Denny langsung.
Seorang pengacara. Is dari Partai Umat.
Betul, ini yang bikin kita jadi deg-degan malah sebenarnya, Bang.
Betul, kita awalnya pengen stand up tapi jadinya klarifikasi aja langsung.
Betul ini Bang. Kenapa ya? Karena yang kita takutkan, kita tuh berharap nih Bang Denny menonton kita stand up ini nih.
Masih menganggap apa yang kita katakan ini hanyalah sekedar komedi.
Jangan sampai dari komedi jadi somasi.
Takutnya komedi somasi kitanya klarifikasi. Takutnya begitu.
Betul. Ya udah kita main aman-aman aja.
Kita main yang aman-aman aja hari ini. Kita mohon maaf banget Mbak Rifana, kita akan main santai.
Kita main aman, luar biasa aman.
Jangan, jangan, jangan langsung ke sana, Bang.
Jangan. Ya udah kau aja do yang mulai do.
Tapi ada paknya lebih.
Sopan, lebih sopan, lebih sopan.
Lebih sopan, lebih sopan.
Lagian ya Bang ya, menurutku kalau kita tuh ngomongin masalah kecurangan.
Kecurangan yang ada di faktual parpol, siapa yang curang?
Betul, betul. Kalau kita lihat di sini harusnya KPU ini maaf Bapak KPU.
Harusnya tuh masukin Partai Umat.
Karena harus memikirkan, ingat kata Pak Jokowi.
Kenapa bisa begitu, Bang?
Pilihlah pemimpin yang mikirin rakyat.
Ciri-cirinya rambutnya putih dan jidatnya berkerut.
Kan bisa aja Pak Amin Rais.
Kan bisa aja Pak Amin Rais.
Kok bisa-bisanya Pak Amin Rais gak dimasukin loh?
Benar, benar, benar lagi ya Bang ya.
Aku tuh juga nggak bisa pungkiri, aku tuh dari kuliah nih, Bang.
Aku tuh dari kuliah ngefans banget dengan Pak Amin Rais.
Karena apa, Dok?
Boleh dong, boleh dong, Bang, boleh dong. Boleh dong.
Selera musik orang beda-beda.
Boleh, boleh.
Lagian ini masalah kita stand up di depan Bang Denny.
Kita harus bahas Partai Umat.
Di depan pengacaranya langsung.
Ini kan sama aja kayak misalnya kita datang ke Polres, orang lagi apel.
Terus kita ngomong, "Hai Pak Polisi, kita copet."
Tapi kalau kita lihat hari ini Bang Denny sepertinya cerah dia.
Masih senyum-senyum tertawa, aman berarti Bang Denny ya?
Jangan gitu, Bang.
karena bang kita tuh cukup berhati hati
Karena kan kita tahu KUHP ini katanya efektifnya berlakunya 3 tahun lagi.
Jadi kalau kita bercanda-bercanda tuh masih aman.
Ya minimal 3 tahun lagi lah kita di penjara.
Karena takutnya videonya di save nanti sama Bang Denny kan.
Disimpan di HP-nya.
Tapi kalau kita bicara sekarang faktanya ya, Dok.
Ada KTP apa itu, Dok?
Jadi Bang, ada sebuah fakta.
Twitter tuh orang-orang pada rame bilang.
Mereka tuh pada cek NIK-nya.
Ternyata diem-diem mereka adalah pengurus partai.
Wah, itu rame di Twitter tuh.
Rame di Twitter, Bang.
Takutnya ada orang yang di rumah duduk-duduk santai.
Habis kena PHK COVID.
Tiba-tiba keluar rumah, depan rumahnya rame.
Terus pada teriak.
Ternyata dia ketua partai.
Diam-diam tanpa disadari.
Dan takutnya malah lebih jauh lagi, Bang.
Diam-diam dia dijadiin sampai jadi presiden.
Ya kan dia takut dia nggak siap.
Itu kalau misalnya ada kecurangan.
Kita belum tahu apakah ada atau tidak.
Tapi pesan kita sederhana sih, Dok.
Buat bapak-bapak KPU, tolong dijaga baik-baik proses pemilu ini.
Karena biarkanlah rakyat memilih yang mereka mau.
Jangan karena kolega, teman, dan sahabat akhirnya dibantu.
Pada akhirnya semua ini hanya bikin malu.
Itu tadi pesannya yang terakhir mendalam sekali buat Bang Idam Holik dan juga teman-teman.
KPU sekaligus.
Menutup penampilan dari komisi co.
Gian dan juga Aldo.
Terima kasih sekali sudah memberikan sentilan-sentilannya dan juga pesan.
Dan penampilan dari Komisi co.
Sekaligus menutup diskusi kita pada malam hari ini.
Saya berterima kasih sekali kepada Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia.
Komisioner KPU Pak Idam Holik.
Sekaligus mantan komisioner KPU Pak Hadar Nafis Gumai.
Dan juga kuasa hukum dari Partai Umat, Profesor Denny Indrayana sudah hadir ke studio pada malam hari ini.
Ingat, kita ketemu lagi setiap hari Senin.
Waktu Indonesia Barat.
Sampai jumpa di Political Show minggu depan.